Saudara, jembatan penghubung dua kecamatan di Lumajang, Jawa Timur jebol setelah diterjang banjir lahar Gunung Semeru pada Kamis malam.
Akibatnya akses jalur dua kecamatan terputus.
Selain itu, tanggul jebol juga mengakibatkan sejumlah dusun terisolasi.
Jembatan penghubung sepanjang 20 meter di Desa Gondoruso jebol karena tidak mampu menahan derasnya banjir lahar dingin Gunung Semeru.
Tidak hanya itu, tiga bangunan warung dan bengkel yang ada di dekat jembatan juga ambruk diterjang banjir lahar.
Menurut warga, banjir lahar pada Kamis malam sangat besar.
Bahkan banjir lahar juga menjebol tanggul desa hingga mengakibatkan lahan pertanian.
Tertutup material lahar.
Sejumlah dusun yang terisolasi akibat kejadian ini di antaranya adalah Dusun Liwek dan Gelandung Petung.
Desa Gondoruso, dan Dusun Sumberlangsep, Desa Jugosari.
Intinya itu dampak dari tanggul yang jebol itu lahan-lahan pertanian warga yang ada di selatannya tanggul itu rusak.
Sekitaran 1 km ke arah selatannya. Ke arah.
Timur maksud saya. Di samping itu di sebelah jembatan itu ada korban bengkelnya Pak No serta warung-warung itu.
Sebelumnya, hujan deras mengguyur kawasan puncak Gunung Semeru.
Menyebabkan gunung tertinggi di Pulau Jawa itu memuntahkan banjir lahar pada Kamis malam.
Akibatnya, ratusan warga desa Jugosari dan Sumberwuluh
Mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Kebanyakan mereka mengungsi di rumah saudara yang berada di dataran tinggi maupun di atas gunung.
Selain di aliran Sungai Besuk Kobokan, warga yang berada di desa bantaran Sungai Besuksat juga banyak yang mengungsi. Untuk warga yang ada di bantaran Sumber Gajah.
Ini karena amannya besar ya, Mas, ada peraturan.
Jadi yang sebelah tanggul-tanggul ini carikan titik aman.
Jadi mengungsi semua, Mas, yang di tepi-tepi tanggul ya?
Yang di Sumberlangsep sudah terkondisikan semua. Ya.